Masjid Istiqlal Jakarta dipadati lebih dari 200 ribu orang dan masa demonstran mereka melaksanakan sholat Jumat berjamaah.
Lebih dari 200 orang yang terdiri dari masyarakat dan massa demonstran memadati Masjid Istiqlal.
Masjid yang memiliki daya tampung maksimal 200 ribu orang ini penuh sesak.
Dalam sholat Jumat ini juga dihadiri anggota DPR dan Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Jemaah yang menjalankan ibadah sholat Jumat sampai meluber ke area parkir dan juga taman masjid.
Setelah sholat Jumat, rencananya para demonstran akan meneruskan aksi mereka ke Bareskrim dan juga Istana Merdeka.
Dalam aksi ini, massa yang tergabung dari beberapa elemen ormas Islam menuntut Ahok diadili karena dianggap melakukan penistaan agama.
Sebelumnya, Front Pembela Islam FPI melakukan persiapan dari mengumpulkan massa.
Juga mengalokasikan logistik menjelang aksi demo yang akan digelar di depan Istana Merdeka.
Rizik Syihab memimpin keberangkatan massa dari kantor DPP FPI di Petamburan, Jakarta Pusat ke Masjid Istiqlal.
Logistik berupa makanan dan minuman disiapkan untuk konsumsi oleh massa yang akan melakukan unjuk rasa di Istana Merdeka.
Setelah melakukan rapat tertutup, pemimpin FPI Rizieq Shihab memimpin anggotanya yang sudah berkumpul untuk langsung menuju Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Aksi unjuk rasa akan dimulai pada pukul 2 siang, dimulai dari Masjid Istiqlal, bergerak ke Gedung Bareskrim dan ke Balai Kota.
Kemudian berakhir di depan Istana Merdeka.